Pandemi belum berakhir dan gaya hidup sehat menjadi kunci untuk melawan penyebarannya.
Berolahragalah secara rutin. Konsumsi makanan bergizi dan minum air putih.
Hindari stres dengan tetap berpikir positif dan istirahat cukup.
Lindungi diri dengan vaksinasi, serta patuhi protokol kesehatan di setiap aktivitas.
Bersama kita sehat dan bangkit demi membangun negeri.